Mendingan sekarang lo cabut.
Pergi dari muka gue.
Barusan aja bilang.
Katanya ke sini buat kuliah.
Rizky emang dari dulu suka bantuin orang.
Kok gue kesel banget pas dia bantuin si usus goreng.
Ran, kayaknya nih ya.
Si Putri sama si Rizky itu kalau pacaran.
Udah kayak Romeo and Juliet, Pak.
Selamanya gitu ya nggak, Ji?
Apaan sih lo? Halu tau gak?
Cocok dari mana?
Gak ada cocok-cocoknya sama sekali.
Yang satu sok tegar, yang satunya lagi sok hero.
Lo jangan kepancing sama omongannya pangeran.
Apalagi sampai emosi.
Justru itu tujuan dia.
Kalau lo mau semua ini selesai, lo bayar utang dia, lo jauhin pangeran.
Tapi Riz, gue gak bisa nerima uang dari lo sebanyak ini.
Gue akan berusaha dulu semampu gue.
Mending lo utang ke gue daripada utang ke pangeran.
Lo bisa balikin kapan aja, berapa aja.
Tapi ingat, asal jangan lo lempar uang itu ke muka gue.
Yang lo lakuin ke pangeran.
Tapi tetap aja, Riz. Ini banyak banget.
Gue gak enak nerimanya.
Lo mau terus ditekan sama pangeran?
Lo terima aja uang itu.
Gue ngelakuin semua ini karena gue udah muak aja sama kelakuan pangeran.
temen yang baik
Memang harus saling membantu.
Makasih ya udah mau nolongin gue.
Gue punya sesuatu buat lo.
Sebenarnya gue gak bawa dagangan, tapi.
Untung gue nyetok beberapa.
ini lo kar
ini buat lo
Itu tanda terima kasih gue buat lo.
Dihabisin ya.
gue duluan ya riz

Gak penting banget gue mikirin kejadian tadi.
Lo itu kayak setan.
Muncul, gangguin gue terus di mana-mana.
No. Kata-kata lo yang tadi tuh udah perfect.
Nama Instagram lo berubah ya?
Kok gue mau mention gak ada sih?
Gak usah sok kaget.
Ganggu tau.
Sekarang lo cabut.
Pergi dari muka gue.
Gak ada apa-apa, Pak.
Aku pengen kasih surprise buat Putri.
Putri pasti senang banget.
Karena aku bawain kue kesukaannya.
Aku juga bisa sekalian nyari informasi soal status Putri.
Dia beneran dikeluarin dari kampus atau enggak ya?
Berkeping-keping banget rasanya di blok sama pangeran.
Gue yakin ini cuma miskom antara gue sama pangeran.
Kalian kasih ide dong.
Kalian komen ya.
Apa yang harus gue lakuin?
Dan kami harap pangeran juga menjalankan hukumannya dengan benar-benar, Pak.
Karena kami juga terus mengawasinya.
Saya akan pastikan pangeran melaksanakan hukuman.
Itu yang namanya pangeran.
Kita manggilin lu dari koridor, kenapa jalan terus sih?
Lo lagi ada masalah ya? Jadi kamu
lo lagi ada masalah ya